Dalam rangka Hari Ulang Tahun Jakarta, naik transportasi umum yang meliputi Transjakarta, MRT, dan LRT tidak dipungut biaya alias gratis.
Untuk mengetahui informasi selengkapnya, kami sudah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia,
Ada Arya Dita Utama yang tengah berada di salah satu tempat transportasi publik.
Dito, kalau saya beres siaran mungkin nanti habis siang ini mau ke Monas mungkin atau mau ke PRJ.
Apakah gratis kalau naik bus Transjakarta? Apa skema yang akan mungkin saya akan lakukan untuk naik bus Transjakarta kalau gratis pada hari ini?
Ya, halo, selamat siang Heranof.
Memang kami informasikan dalam rangka memperingati hari ulang tahun Jakarta yang ke-400.
Namun sejumlah layanan transportasi yang dimiliki oleh Jakarta sendiri seperti MRT, LRT, dan Transjakarta digratiskan.
Tapi tetap melakukan prosedur yang sesuai.
Jadi memang para pengguna atau para penumpang tetap harus melakukan tap in.
tapi mungkin terlalu banyak
Di sini memang terlihat bahwa nominal yang dikenakan 0 rupiah atau alias gratis.
Nah, untuk layanan ini sendiri nanti rencananya akan berlaku pada pukul 00.00 sampai pukul 23 lewat 59 menit.
atau sekitarnya dua puluh tiga lima puluh sembilan jam
59 menit. Memang hampirnya 24 jam.
Dan memang hal ini sangat disambut baik oleh warga masyarakat.
Namun saya sudah berbicara dengan semua warga masyarakat yang mengeluarkan layanan ini.
Mereka sangat terbantu.
Bahkan juga banyak sekali warga masyarakat.
Yang akan melakukan perjalanan seperti yang saat ini kita lakukan.
Nah, tadi barusan saya dari stasiun MRT.
Terus kemudian saat ini saya akan menuju ke halte Transjakarta yang ada di lantai 3.
Untuk menunjukkan bahwa memang sistem transportasi yang di Jakarta sendiri yang sudah terintegrasi.
Memang memudahkan masyarakat untuk melakukan perjalanan.
Sehingga memang pemerintah Provinsi DKI Jakarta sendiri berharap bahwa.
Warga kota Jakarta atau sekitarnya dapat beralih menggunakan layanan transportasi umum.
Seperti Transjakarta, MRT, dan juga LRT untuk dapat mengurangi polusi di Jakarta itu sendiri.
Karena memang kita ketahui bahwa polusi di Jakarta memang beberapa hari ini.
Sempat mencapai peringkat nomor 1 di dunia dan itu sangat mengkhawatirkan.
Selain juga untuk mengurangi tingkat polusi yang ada di Jakarta.
Pemerintah juga berharap bahwa dengan masyarakat semakin banyak.
Melakukan perjalanan menggunakan transportasi umum.
Juga dapat mengurangi kemacetan arus lalu lintas yang ada di ibu kota sendiri.
Nah, terkait dengan kebijakan untuk menggratiskan Transjakarta sendiri.
Itu memang berlaku untuk 13 koridor yang dimiliki oleh Transjakarta.
Di mana mereka memperlakukan sistem BRT atau Bus Rapid Transit yang terpanjang di dunia.
Memiliki panjang sekitar 230 km dengan jumlah armada bus sekitar 4.000 bus.
Tapi memang layanan untuk hari ini, untuk gratis maksud saya.
Hanya berlaku untuk Transjakarta reguler.
Artinya untuk Transjakarta seperti Royal Trans.
Tetap dikenakan biaya yang semestinya, yaitu sebanyak Rp20.000.
Sementara untuk mikro Transjakarta itu tetap dikenakan Rp0.
Nah, sementara itu dapat kami
Informasikan juga bahwa untuk MRT.
Masyarakat memang ketahui bahwa memang sistem MRT sendiri.
Ada sekitar 13 stasiun dengan memiliki panjang sekitar
Dan memang hal ini juga sangat membaik.
Nah, mungkin kita akan sebentar lagi lihat.
Bagaimana antusias warga masyarakat yang akan menggunakan Transjakarta.
Ketika kita sampai ke atas halte di lantai 3.
Memang untuk mencapai ke situ tidak memerlukan waktu cukup lama.
Memang ketika saya tadi turun dari stasiun MRT,
Untuk menuju ke halte busway sendiri.
Membutuhkan waktu sekitar 2 menit.
Dan mungkin Anda bisa lihat tadi perjalanannya tidak terlalu banyak.
Dan banjir juga difasilitasi dengan menggunakan eskalator.
Sehingga juga menggunakan warga masyarakat untuk dapat melakukan mobilitasnya.
Nah, tadi Heranov juga mengatakan.
Apakah nanti jalan-jalan akan digratiskan?
Ya, betul memang.
Memang hari ini masyarakat dapat melakukan perjalanan secara gratis.
Baik itu menggunakan Transjakarta, MRT, dan LRT.
Tapi juga dapat mengunjungi sejumlah tempat wisata seperti museum.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta juga menerapkan kebijakan.
Untuk menggratiskan tiket masuk untuk masuk ke sejumlah stasiun.
Bagi Anda warga Jakarta, ingat apa kata Dito tadi.
Hingga pukul 23 lewat 59 menit, Anda punya waktu sampai malam nanti.
Untuk bisa memanfaatkan transportasi gratis dari Jakarta.
Ada bus Transjakarta, MRT, dan juga LRT.
Terima kasih Dito atas laporan menarik Anda.
Live moving Anda dari lantai 1 hingga 3 di
MRT Jakarta. Dito langsung dari Jakarta.